Awal pekan ini, kuasa hukum Bharada E memohon perlindungan bagi kliennya kepada Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Namun pihak LPSK tidak bisa begitu saja mengabulkan.
Lembaga ini mensyaratkan anggota Polri yang kini menjadi tersangka kasus penembakan Brigadir Yosua itu harus menjadi justice collaborator.
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami ahli hukum pidana Abdul Fikar Hajar melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Pak Fikar.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Ya, Pak Fikar, ini kan kesempatan tersangka atau saksi korban menjadi justice collaborator.
Banyak kita lihat ya pada pengungkapan kasus korupsi ataupun terorisme.
Karena peluang ini memang terbuka bagi pihak yang terlibat dalam tindak pidana tertentu.
Bagaimana Anda melihat dengan upaya yang dilakukan oleh kuasa hukum dari tersangka Baradae untuk bisa menjadi justice collaborator?
Ini kalau.
Saya masih jadi pertanyaan karena Baradae itu.
Saya tidak tahu apakah dia pelaku tunggal, pelaku utama, atau dia hanya bagian dari satu kolaborasi pelaku.
Ya, ada kerjasama beberapa pelaku.
Nah, yang bisa menjadi justice kolaborator itu bukan pelaku utama.
Jadi bukan dia pelaku utamanya.
Justru tujuan dari justice collaborator itu mencari the big fish-nya, ikan besarnya.
Untuk mencari salah satu tujuan justice kolaborator itu sebenarnya gitu.
Jadi kalau kemudian Baradae ini bukan pelaku utama, itu memenuhi syarat.
Tetapi kalau dia pelaku utamanya, nah ini kan kita belum tahu.
Belum tahu apakah Baradae cuma pelaksana saja, padahal ada konspirasi besar umpamanya dalam pembunuhan ini.
Ada yang lain lagi, pelaku yang lain lagi.
Nah, itu bisa dipertimbangkan.
Tapi kalau sekarang itu pasti belum.
Pasti LPSK tidak akan mengabulkan karena baru.
Kenyataannya baru dia tersangkanya.
Nah, kalau satu tersangkanya, artinya dia juga pelaku utama kan begitu.
Nah, itu ininya saya kira yang menjadi pertimbangan LPSK itu Mbak.
Pak Fikar, tapi kalau dari pasal yang disangkakan ini pasal 338 atau turut serta.
Dan maksudnya dari penyidik menyangkakan pasal itu karena untuk melihat apakah ada peluang orang lain berkoalisi untuk melakukan perbuatan melawan hukum.
Anda melihat sangkaan ini bagaimana?
Ya, jadi bukan.
Pelaku tunggal.
Saya setuju itu.
Karena polisi menyangkakannya yang pertama lima.
Ya, pasal 55 itu artinya selain Baradae juga ada pelaku lainnya.
Nah, karena Baradae cuma berstatus sebagai peserta.
Nah, pelaku peserta.
Nah, itu 55.
Nah, apalagi kemudian dikaitkan dengan pasal.
56. 56 itu pembantuan.
Jadi orang yang membantu.
Orang yang membeli sarana dan sebagainya.
Jadi meskipun dia bagian dari pelaku, tetapi dia bukan pelaku utama yang pelakunya.
Tapi dia yang memberi sarana dan membantu.
Jadi dia pelaku tapi pembantu.
Nah, artinya apa?
Kemungkinannya memang masih ada pelaku lainnya.
Bisa pelaku utama.
Bisa juga pelaku pembantu dan pelaku peserta.
Nah, kalau pembunuhan ini atau tembakan ini terjadi karena satu konspirasi tertentu.
Dan Baradae ada di dalam bagian konspirasi itu.
Tapi dia bagian pelaksananya.
Nah, itu mungkin bisa.
Akan dipertimbangkan oleh LPSK.
Bahwa dia bukan pelaku utamanya.
Nah, ini dari pemeriksaan di kepolisian kan belum nampak.
Belum nampak ada pihak pihak lain yang bisa dikualifikasi sebagai pelaku utamanya.
Dan menempatkan Baradae ini sebagai pelaku pembantu.
Nah, karena itu mungkin pertimbangan LPSK belum mau menerima Baradae menerima apa namanya permohonan.
Perlindungan saksi korbannya.
Ini ada opini yang lain soal bagaimana penerapan atau pemberian justice.
Kolaborator ini oleh penegak hukum ketika ada kasus.
Kalau kita melihat ini kasusnya adalah dugaan pembunuhan yang dianggap oleh sejumlah ahli.
Kalau kita lihat kan kasus kalau di Indonesia banyak justice kolaborator diberikan kepada.
Saksi korban ataupun tersangka tindak pidana korupsi atau terorisme.
Apa pendapat Anda soal itu?
Saya sependapat gini.
Jadi dalam terorisme, dalam korupsi, ya, sama acuannya bahwa yang diterima oleh SPSK untuk
Dilindungi adalah bukan pelaku utamanya.
Tetapi dia pelaku ya yang bisa mengungkapkan pembuktiannya atau keterangannya gitu ya, yang tujuannya.
Adalah menangkap pelaku yang besar, pelaku utamanya.
Itu tadi yang saya bilang the big fish-nya, ikan besarnya.
Yang akan didapat.
Tapi kalau dia dikualifikasi sebagai ikan besar atau pelaku utama, itu yang nggak bisa.
Nah, karena itu di korupsi itu biasanya ya di perkara-perkara korupsi mereka yang menjadi
Pembantu saja dari terjadinya satu korupsi gitu ya, dia bisa dijadikan apa namanya, diberi perlindungan untuk kemudian.
Itu.
Dalam kerangka cari ikan besarnya.
Siapa pelaku utamanya yang paling besar.
Nah, demikian juga di perkara terorisme.
Ya, kalau hanya pengikut-pengikut biasa mungkin akan diterima.
Yang tujuannya adalah untuk mencari ikan besarnya.
Siapa pelaku utamanya.
Siapa dalang dari terorisme ini dan sebagainya.
Nah, jadi kalau dalam perkara.
Terorisme dan korupsi itu banyak.
Pelindungan saksi korban.
Sudah bisa dipastikan.
Bahwa saksi korban itu bukan pelaku utama.
Jadi kalaupun dia bagian.
Dari pelaku, tapi dia bukan pelaku utama.
Pak Fikar, kita tahu.
Kita tahu juga bahwa.
Kasus ini menyita perhatian yang cukup.
Luas dan ternyata ada sejumlah.
Apa ya, ada sejumlah.
Pergantian bahkan di tubuh Polri.
Yang membuat kasus ini semakin
Semakin banyak yang.
Membicarakan apalagi ada nyawa.
Yang hilang dari kasus ini.
Yakni adalah Brigadir Yosua.
Sepenting apa perlindungan dari
LPSK untuk bisa.
Melindungi tersangka Baradae.
Dalam kasus ini?
Bahwa sebenarnya ada.
Pelaku yang lebih besar dari dia.
Dan dia bagian.
Dari konspirasi itu.
Maka kedudukan dia menjadi penting.
Gitu ya. Menjadi penting.
Supaya kasus ini terbuka.
Sampai di pengadilan.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Siapa sebenarnya pelakunya, kan begitu.
Ya, nah karena itu.
Menjadi penting dia dilindungi.
Ya, itu pun harus.
Dengan syarat bahwa ada nanti.
Pelaku yang lain.
Kalau melihat pasal yang di.
Disangkakan kepada.
Kalau analisa saya, dia bagian kecil dari.
Dia mungkin hanya pelaksana akhir gitu.
Dan itu pun mungkin juga.
Ada situasi dan kondisi tertentu yang kemungkinan.
Mendudukan dia pada posisi itu.
Itu dia tidak bisa mengelak.
Sehingga dia ada pada posisi itu.
Tapi ini semua tergantung pemeriksaan dari.
Kepolisian gitu ya.
Apa, kita berharap polisi serius dan sungguh-sungguh ya.
Mengusut kasus ini supaya lebih menjadi jelas.
Nah, dan supaya juga orang orang seperti Baradae.
Kalau memang betul hanya dia.
Dia hanya pelaksana saja.
Ya hanya apa namanya?
Bagian akhir dari satu konspirasi besar gitu ya.
Maka dia bisa dilindungi.
Tapi itu tadi syaratnya.
Harus ada petunjuk.
Ada pelaku lain yang lebih besar.
Dan lebih berperan besar.
Atau the big piece-nya dalam perkara ini.
Baik, harus ada big fish-nya.
Harus ada pemeran besar.
Jika Baradae ingin mendapatkan perlindungan.
Dan tentunya syaratnya menjadi justice kolaborator.
Jelaskan kepada masyarakat, Pak.
Yang pertama itu tadi yang saya sebutkan.
Yang nomor satu adalah bukan pelaku utama.
Itu tadi mencari atau menunjukkan.
Siapa sebenarnya the big fish-nya?
Nah, itu satu syaratnya.
Jadi bukan pelaku, tapi bukan pelaku utama.
Yang kedua, serangannya sangat strategis.
Ya, keterangannya sangat penting.
Untuk mengungkap pelaku besarnya.
Nah, itu.
Dua syarat itu yang menjadi syarat utama dari.
Permohonan perlindungan saksi kepada LPSK gitu.
Saksi atau korban kepada LPSK.
Nah, kalau dia pelaku juga tapi bukan pelaku utama.
Dan dia punya informasi yang sangat penting.
Untuk membongkar kejahatan yang lebih besar.
Atau the big fish-nya atau ikan besarnya.
Atau siapa pelaku utamanya.
Maka dia sudah memenuhi syarat untuk dilindungi.
Nah, kenapa LPSK sampai sekarang belum?
Mungkin belum memenuhi syarat itu.
Karena baru satu pelakunya baru Baradae kan.
Belum ada pelaku lain gitu.
Nah, karena itu dia masih ditempatkan sebagai pelaku.
Sekaligus juga pelaku yang ikannya, yang ikan besarnya gitu.
Meskipun juga bisa jadi ada apa?
Ada kejadian lain di balik itu.
Nah, ini sekarang tinggal tanggung jawab polisi.
Untuk membuka ini seterang terangnya.
Baik, tanggung jawab polisi untuk membuka seterang-terangnya.
Dan juga kejujuran dari Baradae.
Keberanian dari Baradae untuk bisa membuka fakta yang sesungguhnya.
Terima kasih Bapak Abdul Fikar Hajar.
Ahli hukum pidana sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Oke, selamat malam.